Suasana mudik mulai terasa di Stasiun Kutoarjo, Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah.
Hingga 10 April 2022 terpantau jumlah penumpang yang berangkat melalui stasiun ini mencapai 2.966 orang, sedangkan yang datang 1.966 orang.
Berdasarkan pemantauan tim CNN Indonesia, tiket kereta api baik kelas ekonomi maupun eksekutif rute Jakarta Purworejo dan Bandung Purworejo di stasiun ini. Yang abu-abu ini kosong ya, Pak, berarti? Habis ya.
Di Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah mulai diburu oleh calon pemudik.
Pembelian tiket kereta api mulai meningkat setelah pemerintah resmi memutuskan memperbolehkan warga mudik dengan sejumlah aturan.
PT KAI pun mulai menerapkan kebijakan tarif batas dan tarif batas bawah untuk pembelian tiket pada masa mudik Lebaran tahun ini.
Untuk mengantisipasi lonjakan jumlah penumpang menjelang masa mudik, pihak PT KAI Daop 5 Purwokerto mulai menambah jumlah tenaga keamanan di Stasiun Kutoarjo.
Pihak Stasiun Kutoarjo juga mulai memisahkan penumpang kereta antar kota dengan penumpang kereta lokal dengan peron yang berbeda.
Saya tengok anak saya mau balik ke Bekasi. Gitu. Ini kan di awal Ramadan ini kan stasiun sepi. Responnya gimana, Pak?
Mungkin kita tanggal 20-an baru rame nih.